Kamu punya foto Bun Bun nggak?
Mengusahakan. Mengusahakan gimana, Bos? Cari. Cari di mana?
Gimana? Kamu cari si Bun Bunnya, terus kamu foto, close up. Ekspresi harus kelihatan jahat. Memangnya kenapa, Bos? Dia mau keluar. Bos.

Maksud kamu apa? Enggak, Bos, enggak ada maksud. Ya udah, pokoknya saya butuh foto dia. Acung bisa sembuh, Dok? Ya, Acung bisa sembuh lagi seperti sebelumnya. Jadi nanti Acung kita obati, kemudian setelah tenang, Acung akan
Kita lakukan rehab. Acung akan main musik untuk melatih rasa percaya dirinya, kemudian dia akan
Bekerja. Nah, setelah itu dia pulang ke rumah, Acung tetap harus makan obat. Jangan.

Teratur dan rutin. Teman-temannya harus selalu memberi.
hai kenapa kamu ajeng iya kan tadi udah kenal iya kan tadi udah kenal iya kan tadi udah kenal
Hari ini si Nana sama teman Acung satu lagi, Bapak lupa siapa namanya, nengok Acung. Alhamdulillah nggak semua teman Acung ngejauhin Acung. Mudah-mudahan Acung bisa cepat sembuh terus pulang. Kita udah gagal dua kali. Kita coba sekali lagi. Kalau gagal lagi.

Sendiri nggak pakai kerudung. Waktu itu saya lagi jualan, terus kamu lewat. Saya.
Seperti kamu. Jualan cilok? Bukan, jualan kerudung. Kenapa? Kamu kenal Dija? Iya, kenapa?
Kamu kenal? Iya. Kenal di mana? Dia langganan cilok saya. Oh. Kenapa? Kamu Ajeng? Iya, kan tadi udah.
Kok kamu tahu soal Saeb?
Jangan-jangan kamu bekas anak buahnya juga.
Jualan itu gak gampang ya.
Ini baru jualan kerudung.
Belum jualan mobil.
Belum jualan rumah.
Tapi ada ya?
Orang jualan mobil, jualan rumah.
Dan mereka bisa.
Ini soal rezeki apa soal usaha ya?
Mungkin belum rezeki.
Karena usahanya belum maksimal.
Masih mau coba nawarin kerudung jualan kerudung?
Bun Bun. Jangan-jangan mau dicetak, terus dikasih tulisan di bawahnya, awas copet.